Bentuk syukur atas melimpahnya air, warga Desa Seloliman Mojokerto Kamis pagi menggelar ruatan mata air Petirtaan Jolotundo.
Harapannya sumber mata air di sekitar Gunung Penanggungan akan terus melimpah dan bisa memenuhi kebutuhan masyarakat.
Ruwatan air yang digelar warga Desa Seloliman, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto ini.
Diawali dengan arak-arakan warga membawa tumpeng dan ancak jajan pasar menuju Petirtaan Jolotundo.
Selanjutnya, tiga sesepuh desa melakukan doa panyuwunan atau doa permintaan kepada Yang Maha Kuasa.
Di depan Patirtaan Jolotundo dan pengambilan air dari masing-masing mata air.
Mata air tersebut bersumber dari empat penjuru lereng di Gunung Penanggungan.
Yaitu lereng barat, selatan, timur, dan utara.
Setelah itu, dilakukan prosesi penyatuan 33 air.
Atau prosesi Manunggaling Tirta Suci di Petirtaan Jolotundo.
Kekhidmatan berubah menjadi keseruan saat prosesi penyatuan usai.
Ratusan warga yang datang dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Langsung merangsek ke tempat penyatuan air dan berebut air yang telah disucikan.
Sebagian ada yang membawa pulang dan sebagian ada yang disiramkan di kepala mereka.
Air tersebut dipercaya membawa berkah.
Sementara warga lainnya juga berebut ancak tumpeng jajanan hingga rela berdesakan.
Ruwat Patirtaan Jolotundo yang digelar setiap tahun ini.
Sebagai bentuk rasa syukur kepada Tuhan atas berkah air yang melimpah.
Dan untuk keperluan masyarakat Seloliman.
Tujuannya satu, ini bentuk dan.
Wujud syukur daripada masyarakat Dusun Biting.
Dan meruat air yang mana air ini setiap hari bisa digunakan untuk keperluan sehari-hari.
Selain tradisi tahunan, ruwatan ini sekaligus menjaga.
Serta melestarikan alam dan warisan budaya leluhur.